Sepertinya kesaktian Tapak Hulung semakin bertambah.
Bagaimana mungkin bisa secepat ini?
Tidak usah bingung, bocah.
Kali ini kau tidak akan bisa mengalahkanku.
Aku jauh lebih sakti darimu.
Rasakan kembali jurusku.
Rara Santang dan Dewi Samudra.
Nyi Saketi.
Nyai tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa, Nimas.
Astagfirullahaladzim.
kamu tak bisa
Akhirnya aku bertemu lagi dengan Rara Santang. Dan kali ini aku akan menghabisinya.
Paman, tunggu aku.
Hari ini adalah hari kematianmu.
Waduh, kasihan sekali Anjar Saketi.
Dia pasti.
Berani sekali kau menggangguku.
Aku belum siap.
Kau tidak boleh menyerang.
Lawan yang belum siap.
Tidak satria namanya.
Aku sudah siap.
Sepertinya kesaktian Tapak Hulung semakin bertambah.
Bagaimana mungkin bisa secepat ini?
Tidak usah bingung, bocah.
Kau tidak akan bisa.
Aku jauh lebih
Sekarang, terimalah pukulanku ini.
Inilah saat kematian.

Sepertinya Raden Jago Dipa terluka parah. Racun pedang caga.
Senjata yang melukai tubuhnya sangat.
Kasih. Lelaki ini benar-benar tampan. Baru kali ini aku menatapnya dari